Buah kelapa menyimpan sejuta manfaat.
Mulai dari air, batok, hingga kulit bisa dimanfaatkan menjadi berbagai olahan makanan dan kerajinan.
Di Lumajang, seorang warga memanfaatkan kelapa menjadi olahan keripik.
Berkat usahanya itu, keripik kelapa asal Lumajang kini mampu menembus pasar Timur Tengah dan Eropa.
Afifan, warga desa Kalibendo, Kecamatan Pasirian, Lumajang inilah yang menemukan dan memproduksi keripik kelapa.
Dibantu puluhan karyawan, Saiful memanfaatkan sebuah gudang di desanya sebagai tempat produksi.
Untuk membuat keripik kelapa tidaklah sulit.
Usai kulit dan batoknya dibuang, kelapa kemudian dipotong sesuai ukuran dan dicuci hingga bersih.
Proses selanjutnya adalah pengeringan dengan cara memasukkan potongan kelapa ke dalam oven dalam suhu 60 derajat Celcius selama 24.
Hal ini bertujuan untuk menghilangkan kadar air daging kelapa.
Keripik kelapa pun siap dinikmati.
Usaha yang digeluti Saiful Afifan, ia awali sejak tahun 2017 lalu.
Ia mencoba membuat keripik kelapa karena wilayah di sekitar desanya melimpah buah kelapa yang harganya sering kali murah.
Respon positif atas ide tersebut, ia pun memantapkan menggeluti usaha tersebut.
Kini usaha Saiful Afifan membuahkan hasil.
Tidak hanya di dalam negeri saja, namun sudah menembus pasar luar negeri.
Pembuatan keripik ini memang karena ada dari teman-teman yang sudah memasarkan hasil produk kami, yaitu gula semut.
Jadi ada permintaan keripik kelapa ini, terus langsung saya tanggapi.
Keripik kelapa ini memiliki rasa yang khas, yaitu renyah, gurih, dan enak.
Sehingga keripik kelapa langsung diminati warga.
Ya, ini rasanya gurih, enak untuk apa ya, cami-camilan.
Bedanya ya beda ini rasanya enak khas kelapa ini memang.
Dalam satu bulan, Saiful mampu memproduksi 28 ton keripik kelapa.
Dengan harga jual Rp31.500, Saiful mampu mengantongi omset hingga ratusan juta rupiah setiap bulannya.